Km dari ibu kota negara Nusantara yang baru.
Ini kami sudah mulai melihat bagaimana ada papan reklame penjual tanah.
Untuk bagaimana nanti masyarakat yang akan berpindah dari Jakarta.
Ataupun luar daerah lainnya untuk tinggal di sekitar ibu kota negara yang baru.
Dan ini kita bisa lihat bagaimana ada PT Inti Karya Nasional.
Tertulis sebagai real estate ataupun development.
Yang telah menjual kafling ASN di Jalan Negara Bukit Raya Sepaku,
Kabupaten Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Dan kita akan lihat bagaimana ke depan akan ada beberapa papan reklame penjual lahan.
Di sekitar ibu kota negara yang baru.
Dan benar saja, mendekati wilayah ibu kota negara baru.
Tepatnya di Kecamatan Sepaku.
Terlihat masih banyak papan reklame yang terpasang di pinggir jalan.
Dengan lahan kosong lengkap dengan nomor kontak.
Serta luas bangunan yang dimiliki pemilik tanah.
Kami mencoba untuk mengontak salah satu pemilik tanah.
Yang tertera dalam papan reklame tersebut.
Dan terhubung dengan Santoso.
Santoso mengaku sejauh ini sudah berhasil menjual.
Sebanyak 5 lahan tanah di wilayah Sepaku.
Yang rencananya akan dibangun kontrakan oleh sang pembeli.
Dengan harga Rp100.000 hingga Rp250.000 per meter persegi.
Kalau dulu di tahun 2015 sampai 2018 ya.
Itu masih belum ditetapkan masalah IKN ini.
Yang jelas harga itu.
Kalau di jalan provinsi atau jalan lingkar ini.
Yang jelas hanya 100 itu pun sulit kita ibaratnya.
Ya, hebatnya per meter itu hanya
Kalau sekarang kan minimalnya ini saya lihat itu.
Kalau saya jalan sana sini minimalnya itu 100.000 per meternya.
Aktivitas jual beli tanah dan peningkatan harga lahan.
Yang melonjak signifikan.
Ini dibenarkan oleh Camat Sepaku.
Risman Abdul yang menyebutkan bahwa peningkatan harga kini melambung.
Sejak ditetapkan sebagai lokasi ibu kota negara yang baru.
Masyarakat dihimbau untuk tidak tergesa-gesa melakukan aktivitas jual beli lahan.
Karena pemerintah pusat belum tentu memberikan izin lahan.
Untuk diolah menjadi lahan usaha.
Karena Presiden Jokowi menginginkan ibu kota baru sebagai green capital.
Atau rendah emisi karbon.
Ausirion Dholu Probokus.
Hartoyo, Penajam Paser Utara.